Tayang 23 Februari 2000.
Mama nggak sayang sama papa ya? Pakai uang yang ada di tabungan Papa aja dulu. Eh, atuh nggak cukup, Ma. Kan kebutuhannya banyak. Banyak yang harus dibeli. Banyak yang harus diganti. Tuh, kayak karpet, selimut, sarung bantal, spray. Begitu. Sampai keset juga harus diganti.
Nanti kalau ada orang datang lihat keset lama bagaimana?
Iya, Pak Ustadz.
Sudah ajan Isya.
Terima kasih buka puasanya.
Ya udah, akang ke musola dulu.
Kang, Yuyun ikut ya.
Iyun juga mau terawih.
Boleh, siap siap kalau begitu.
iyun ikut ya
iyun ikut ya
Rapi-rapi dulu ya, Kang.
kang tungguin iyun ya kang
Kang.
iyun ikut ya kang
Yuyun ya, Kang.
Maafin gue dong, Stel.
Ya, tapi kan kita sahabatan udah lama banget.
Menurut gue tuh lo ngelakuin kesalahan yang fatal banget.
Kok tega banget sih?
Pokoknya intinya gue gak mau maafin lo.
Kayaknya toko aku mau dibuang deh di sini.
Belakangan ini tuh karir aku tuh bener-bener anjlok banget.
Kenapa bisa gitu?
Kayaknya gue punya solusinya sih buat lo.
Jadi kayak beberapa minggu lalu gue sempat.
Iya, serius, namanya Eyang Gledek.
Dia tuh orangnya baik banget.
Dan kalau ngomong tuh lembut banget.
Jadi kalau lo dari sana, pasti lo bakalan tenang banget dan lo dapet solusinya.
Aduh, mau dong.
Aduh, aku mau ke sana deh.
Kalau emang lo mau, lo bisa minta nomornya ke Mas Alex.
Soalnya kemarin gue juga kayak gitu.
Dan alhamdulillahnya hasilnya sekarang stripping gue lancar.
Oh ya, ya ampun, aduh.
Tapi mudah-mudahan deh ya kalau udah ke Eyang Gledek itu karir gue bakalan naik lagi.
Gue juga doain buat lo.
Anak-anak duafa dari kampung sebelah untuk kita santuni.
Ternyata anak-anak duafa di kampung kita ini jauh lebih banyak.
Dan yang lucunya sumbangan untuk kaum duafa kampung sebelah itu berasal dari duafa kampung kita ini.
Yang lebih aneh lagi, orang yang menyumbang untuk kaum duafa itu punya keluarga yang duafa juga di desa ini.
Orang lain diperhatikan.
Keluarga sendiri diabaikan.
Makanya tuh kapan saya pernah salah?
Edward ke mana, Pi? Mami telepon ke HP-nya kok nggak diangkat?
Oh, paling juga lagi tidur, Mi. Kecapean pulang taraweh.
Mih, cantik, manis.
Eta kapan uangnya ditransfer?
Tiap hari tiap papi ke ATM tapi belum masuk-masuk juga uangnya.
Tuh kan jawabnya selalu aja begitu.
Ya sabar atuh Pi, ya sabar atuh Pi.
Mi, lebaran sel teh makin banyak, Mi.
Tapi papi belum beli apa-apa.
Lagi banyak kerjaan, Pi. Di sini lebarannya lebih rame.
Iya, ngerti Mi, ngerti.
Tapi Lebaran kan tinggal berapa hari lagi, Mi.
Takut diskonnya keburu habis.
Katanya mami cari duit buat papi.
Ya buat papi sama Edward.
Iya tuh Mi, makanya Mi ditransfer atuh uangnya secepatnya.
papi kan udah lama juga
Juga nggak beli baju.
Emangnya teh mami mau?
Suami itu diledek-ledekin orang.
Bajunya gak pernah ganti-ganti.
Punya suami gak kurus.
Tuh lihat tuh suaminya si Em.
Em nya kerja jauh-jauh tapi suaminya nggak keurus.
Iya, besok dikirim.
Mami mau sholat dulu ya, Pi.
Papi juga doain mami terus.
Tapi jangan lupa ya cantik ya.
Besok dikirim, ditransfer ya.
Loh Mama, masa pakai yang tahun lalu atuh?
Malu dong sama tetangga.
Ya? Pakai uang yang ada di tabungan Papa aja dulu.
Eh, atuh gak cukup, Ma.
Kan kebutuhannya banyak.
Banyak yang harus dibeli.
Banyak yang harus diganti.
Tuh, kayak karpet, selimut, sarung bantal, spray.
Sampai keset juga harus diganti.
Nanti kalau ada orang datang lihat keset lama bagaimana?
Nanti kalau ada orang datang lihat kesetnya jelek.
Disangka aja kita nggak kaya lagi atuh.
Iya, besok uangnya Mama kirim.
Kirim, ganti semua sama yang baru.
Bener ya, Ma?
Alhamdulillah, papa sayang banget sama mama.
Iya, udah dulu ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Muah, muah.
Ada apa Debbie pagi-pagi udah ke sini?
Debbie ke sini cuma mau bilang.
Debbie udah gak mau ikutan lagi kultum.
Debbie kan lolos masuk ke babak final.
Debbie tahu, Bu.
Bu Guru Yola sama Bu Dokter Clara.
Rubah nilai karena papa maksa.
Debbie gak mau curang, Bu.
Kalau udah kalah ya kalah aja.
Debbie malu kalau ikutan lagi.
Semua orang juga udah tahu kalau Debbie udah kalah.
Kalau kamu itu bisa menerima kekalahan.
Dengan jiwa besar.
Kamu sedih karena kamu gak lolos.
Debbie gak sedih.
Barangkali kamu sudah menyiapkan.
Baju yang bagus untuk tampil di final nanti.
Karena Debbie gak masuk ke final.
Debbie mandangin bajunya dengan sedih.
Cuma papa yang kayak gitu.
Debbie gak kenapa-napa.
Pokoknya Debbie gak mau ikutan final.
Debbie juga gak sedih kok.
Yaudah kalau gitu.
Nanti bantuin ibu guru jadi juri ya.
Kalau gitu Debbie pamit dulu ya.